Informasi selanjutnya, Presiden Joko Widodo meninjau revitalisasi trotoar di Jalan Sudirman, Jakarta Pusat pada Kamis sore.
Presiden Jokowi ditemani Menteri Pekerjaan Umum Basuki Hadimuljono dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Ketiganya meninjau dengan berjalan kaki sekitar 500 meter selama 30 menit.
Presiden Jokowi mengatakan hal ini dilakukan untuk memeriksa infrastruktur kota.
Terutama fasilitas pejalan kaki, kebersihan kota, dan sejumlah venue yang ada di Gelora Bung Karno.
Presiden Jokowi menilai dengan dirobohkannya jembatan penyeberangan orang di depan Bundaran HI adalah langkah yang tepat.
Sebab secara estetika jembatan itu mengganggu pemandangan patung Selamat Datang.
Jokowi juga menilai Pelican Crossing sebagai pengganti JPO itu lebih memudahkan pengguna jalan.
Ya kan bagus, bagus. Artinya sebetulnya fasilitas Pelican Crossing ini kan memudahkan masyarakat untuk tidak usah naik tinggi-tinggi.
Yang pertama, yang kedua, saya melihat dari sisi estetika JPO, jembatan penyeberangan orang itu kalau di sini ya secara estetika ganggu. Ganggu.
Coba sekalian berikan crossing.

Sekitar Bundaran HI ini sesudah tidak ada lagi JPO.
Satu, untuk para pejalan kaki lebih memudahkan, terutama bagi orang tua, bagi ibu hamil, dan juga.

Saya kebetulan pas rencana memang mau ngajak ibu lihat Pelican Crossing.